Nah, berbicara mengenai pesawat terbang, ini kita ke informasi selanjutnya.
Meski belum bisa diproduksi massal, pesawat R80 sudah dipesan hingga 155 unit.
Rencananya pesawat besutan B.J. Habibie ini akan diproduksi pada tahun 2025.
Merinci, pesanan terbanyak datang dari NAM Air sebanyak 100 unit.
Seperti dilansir Detik Finance, pesanan terbanyak kedua disusul oleh Katsar 25 unit.
Keempat maskapai dalam negeri tersebut sudah menandatangani letter of intent dengan RAI atau RAI.
Harga jual pesawat dengan kapasitas 80 penumpang sebesar 23 juta dolar Amerika.
Pesawat R80 ini memiliki kapasitas hingga 80 penumpang dengan desain kokpit yang modern.
Dan menjamin kenyamanan penumpang selama mengudara.
Pesawat R80 juga dilengkapi dengan teknologi fly-by-wire.
Yaitu sebuah sistem kendali yang menggunakan sinyal elektronik dalam memberikan perintah.